Itu harus kamu pahami.
Ya, apa pun risikonya, jangan melanggar hukum.
Ya, perintah atasan kamu ikutin.
Serta semua kepolisian yang telah membantu.
Saya banyak-banyak mengucapkan terima kasih.
Untuk menangkap pelaku-pelaku.
Dan saya juga mengucapkan terima kasih.
Yang telah menyediakan kuota khusus.
Menjadi bagian anggota Polri.
Dan media streaming lainnya.